Untuk meningkatkan daya tahan korporasi terhadap gejolak pasar keuangan,
Dengan disaksikan Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo dan Menteri BUMN Rini Sumarno,
Tiga bank BUMN sepakat menandatangani fasilitas lindung nilai atau hedging dengan 8 korporasi BUMN.
Penandatanganan tersebut merupakan kelanjutan dari rangkaian program hedging BUMN yang telah dilakukan sejak 2014.
Dengan adanya fasilitas hedging itu, Gubernur BI mengingatkan para korporasi BUMN agar dapat mengelola risiko keuangan dengan lebih baik.
Kalau kita sudah mempunyai kepastian tentang kalkulasi cash flow kita,
Kita juga bisa meyakini pengelolaan keuntungan kita akan bisa kita kelola dengan lebih baik.
Dan kalau kita mempunyai usaha yang terjaga keuntungannya, tentu risiko gagal bayar bisa kita hindari.
Yang lebih utama adalah satu korporasi.
Kalau seandainya bisa menunjukkan kinerja keuangan yang baik, tentu akan meningkatkan kepercayaan investor.
Total nilai valas yang akan dilindungi adalah sebesar 1,92 miliar US dollar dengan ambang batas yang berbeda di tiap bank BUMN.
Menteri BUMN menilai keputusan hedging korporasi BUMN adalah langkah tepat di tengah ketidakpastian pasar uang.
Dengan adanya fasilitas hedging yang dimotori korporasi.
BUMN ini diharapkan akan menjadi cambuk bagi korporasi swasta untuk turut melakukan hal serupa.
Menjaga atau melakukan manajemen yang prudent untuk risiko valas adalah sangat penting.
Jadi yang tadi Pak Gubernur katakan bahwa dengan demikian.
Maka juga bisa menjaga bagaimana cash flow dari perusahaan dapat terhitung dengan baik dengan dilakukannya lindung nilai.
Karena kita mempunyai risiko falas itu sangat tepat sekali.
Ini salah satu kontribusi kami kepada BUMN.
Kontribusi BUMN kepada pasar uang Indonesia, pasar uang nasional.
Untuk bagaimana kita bisa mendorong untuk pasar uang lebih dalam.
Bank Indonesia mencatat dalam 5 tahun terakhir,
Jumlah transaksi hedging terus mengalami peningkatan.
Terlihat dari aktivitas transaksi derivatif di pasar valas domestik.
Yang sebelumnya 35% di tahun 2015 menjadi 40% di tahun 2016.
Peningkatan hedging akan mendukung stabilitas makroekonomi.
Serta pencapaian pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.